Di panggung belakang itu ada aktor, ada sutradara, dan ada posisi Kingmaker.
Nah, panggung belakang itu adalah skenario.
Dan di dalam skenario ada sutradara, lalu ada aktor-aktor.
Di Emang Golkar ke mana kalau kembali ke khitoh itu?
Orang hanya dihormati kalau ada posisi strukturalnya.
Kita tidak terbiasa menghormati orang karena konsepnya.
Mengubah aturan yang minimal 5 tahun itu, jadi kurang dari 1 tahun.
Kan? Inilah kadang-kadang Masih seperti itu. Itulah.
Kan semua kan bisa dibicarakan. Nah.
Ini tidak perlu, yang penting ide pikirannya.
Oh, ini panggung belakang. Panggung belakang. Oh, panggung belakang.
Nah, panggung belakang itu adalah skenario.
Dan di dalam skenario ada sutradara.
Di panggung belakang itu ada aktor, ada sutradara, dan ada posisi Nah. Kingmaker.
Di konstitusi negara kita bagaimana?
Lah jadi, nah ini kan sebenarnya kan beda.
Kan itu kan bisa kita buat sedemikian rupa.
Yang penting kita mulai daripada suatu pemikiran dalam rangka untuk menentukan format, Mas Yogi.
Format kita sebenarnya ke depannya seperti apa?
Dari pemilu ke pemilu selalu menyisakan ada masalah.
Kalau ada masalah berarti perlu kita kritisi secara tajam.
Pak Jokowi hari ini melakukan komunikasi yang intens.
Melakukan interaksi yang luar biasa dengan Golkar dan ketua umumnya.
Dan dipertontonkan ke publik itulah bagian dari bargaining Pak Jokowi dengan partainya.
Buat Golkar itu nggak melihat bahwa bahaya juga nih.
Kita sebagai anak bangsa yang majemuk seperti ini dengan beraneka ragam.
Jangankan secara fisik beraneka ragam, tetapi visi juga sedemikian rupa.
Maka komunikasi adalah sebuah keniscayaan.
Nah, karena itu Mas Yogi perlu juga kita tata kembali.
Bahwa perbedaan-perbedaan bangsa ini.
Harus kita lihat dalam perspektif visi.
Bukan fisik, Mas Yogi. 2045 tadi itu.
Nah, itu nanti lain. Ini yang paling penting.
Nah, jadi gini, saya kembali kepada ini.
Secara fisik satu institusi, satu partai.
Pasti beda berantem di dalam. Ya.
Karena kalau ini menjadi tujuan tidak produktif.
Produktivitas suatu komunikasi politik ada pada pikiran.
Nah, pikiran ini yang produktif melahirkan gizi.
Tetapi ini yang saya ingin katakan bahwa.
Yang kita ingin dorong ke depan ini.
Masalah besar bisa kita selesaikan.
Nah, persoalan pemilu hari ini.
Maka pasti yang terjadi gonjang ganjing.
Siapa yang menghalangi angket berarti mengingkari konstitusi.
Tetapi ada lagi pernyataan di sini, Mas Yogi.
Siapa yang mendorong hak angket dengan data-data yang dibuat-buat berarti adalah sebuah ketidakadilan.
Kalau misalkan dua pernyataan ini ada.
Dengan 2019. Ya. 2019 ada.
Perang di depan Bawaslu. Iya. Kalau hari ini kan ya biasa aja.
Kan konstitusional, Bang.
Sekarang kan sudah bagus, makanya tetapi.
Politik. Dan komunikasi politik itu selalu diawali dengan.
Syak wasangka. Selalu diawali dengan suudzon. Selalu diawali dengan negative thinking.
Surya Paloh ketemu dengan Presiden Jokowi dicurigai. Yang mencurigai siapa? Ya dicurigai bahwa
Ini apa lagi nih? Mainan apa lagi nih? Lalu kemudian Pak Jokowi mengatakan menjembatani, lalu jembatan apa?
Pak Jokowi pakai dasi kuning dicurigai. Jadi bukan dicurigai itu kan, disukai oleh Golkar. Disukai oleh Golkar. Nah, ini.
Persoalannya. Tapi kalau ketum diperiksa kejaksaan dicurigai juga, Bang. Apanya tuh? Ini penting, ini penting. Ini penting.
Awalnya ini kan, awalnya ini bagaimana mungkin seorang ketua umum Partai Golkar yang diamanat.
Oleh Munas untuk maju sebagai calon wakil presiden atau calon presiden, tiba-tiba menyerahkan.
Orang yang bukan kadernya. Tapi ini kan persoalan dari simulasi. Ya, simulasi sebagai sebuah solusi.
Politik ya, di dalam menghadapi pertarungan-pertarungan politik ini kan juga melalui proses. Dan salah satu
Pertimbangan misalkan adalah masalah elektabilitas. Kan ini juga perlu kita lihat. Nah, di samping
Elektabilitas itu adalah bagaimana membaca proyeksi dukungan-dukungan yang ada. Jadi ini juga tidak.
Bisa Mas Yogi, kita langsung melihat begitu, tetapi tetap harus ada.
Narasi dan narasi yang kita bangun itu adalah logik dan faktual. Oh, artinya Bang Idrus dan harus didekati dengan saintifik. Jadi Bang Idrus mau bilang bahwa
Seorang ketua umum Partai Golkar yang ditugasi oleh Munas maju dalam bursa pilpres atau cawapres.
Itu ya harus realistis juga karena memang harus realistis, kalau tidak laku bagaimana?
Di dalam politik, nah ini yang saya bilang, dalam dunia politik praktis kan harus.

Ingin menang. Tetapi secara teoretik dan secara konseptual, kalau kita ingin ideal, kan sebenarnya.
Ya, proses demokratisasi itu adalah sebuah proses perdebatan konseptual untuk mencapai suatu posisi.
Dan karena itu kan ada dua Mas Yogi di sini. Bukan nomor dua dalam arti Prabowo Gibran, bukan. Hanya
Iya juga nggak apa-apa, Ada dua. Ada konsep dan ada kekuasaan. Untuk mendapatkan kekuasaan ini, konsep yang menjadi
Instrumen. Nah, untuk mengeksekusi konsep ini perlu kekuasaan. Dan di sinilah bedanya politisi dengan
Pengamat. Nah, Kalau politisi punya konsep dan punya kekuasaan, maka dia eksekutor. Tapi kalau
Pengamat, hanya berwacana, tidak punya kekuasaan, maka tidak punya ya kewenangan untuk.
Mengeksekusi. Nah, di sinilah sebenarnya kalau kita ingin bicara tentang ideal ke depan. Nah, ini yang
Kita ingin dorong. Nah, kalau pikiran kita seperti ini, maka sejatinya.
Kita berangkat dari sini menentukan format ke depan. Kenapa ini? Saya agak sombong dikit. Ini.
Mas Sigi, Mas Yogi. Saya agak sombong dikit. Apa tuh? Siapa sih yang pertama kali melakukan debat kandidat presiden?
Di republik ini. Wis, konvensi. Nggak, saya ingin tanya nih, lo jujur, lo kan kiai. Jujur, Kim. Jujur. Jujur. Kalau tidak tahu, saya ingin
Beritahu nih. Ya, saya nggak tahu. Yang pertama kali melakukan debat kandidat capres cawapres di Republik ini tahun 2004 adalah Konvensi.
Bukan debat kandidat presiden siapa? Adalah KNPI ketika itu dipimpin oleh temannya Mas Yogi.
Idrus Marham. Oh, Idrus Marham, nama saya Idrus ya. Nah itu dulu. Nah ini debatkan di presiden.
Kenapa debat kandidat presiden kita pelopori ketika itu tahun 2004 dan memunculkan SBY, JK dan
Dan Amin Rais dengan Siswono adalah dalam rangka untuk mewadahi perdebatan konseptual.
Hebat Golkar ya. Idrus Marham. Bukan KNPI ketika itu. Idrus Marham. Oh. Nah, inilah lalu kemudian muncullah jalan dengan baik.
Termasuk quick count ketika itu kan dengan Pak Denny JA. Kita kemudian, jadi ini semua kita pelopori karena.
Kita yakin betul bahwa demokratisasi adalah sebuah proses perdebatan konseptual yang berkualitas untuk
Menjadi pemimpin. Dan itu pesan Golkar, isyarat Golkar, karya kekaryaan. Karya kekaryaan dalam
Perspektif filosofi kepemimpinan mengisyaratkan, Mas Yogi, bahwa yang berhak untuk memimpin Golkar.
Adalah orang yang punya karya. Tapi ini ngomong-ngomong, Bang Idrus ini kira-kira. Ini loh.
Kalau kabinet nanti dibentuk masuk nggak? Oh, nah ini nah. Ini penting. Bukan. Kalau saya bilang begini dari
Biar didengar ketua umum. Enggak, bukan begini, Mas. Bukan. Saya termasuk orang yang dari dulu sejak jadi sekjen, dan saya kira dulu waktu Pak Aburizal.
saya termasuk orang yang dari dulu sejak jadi sejen dan saya kira dulu waktu pak abu rizal bahru
Itu karena konsep, karena pikiran. Jadi mengharapkan peran-peran.
Konseptual. Dan karena itu segera saya terpilih jadi sekjen, saya mau mundur dari DPR. DPR. Tetapi waktu itu
Saya ditahan, kenapa? Karena saya diberi tugas menjadi ketua Pansus Senturi. Ya. Karena itu baru saya mundur.
Tahun 2011. Nah, yang ingin saya katakan, kenapa saya mau mundur di DPR?
Saya terlalu yakin bahwa peran yang paling penting produktif yang bisa kita lakukan adalah peran.
Konseptual. Orang berperan karena konsepnya, bukan karena jabatannya. Karena konsepnya. Bang Idrus.
Ini udah punya karya, punya konsep. Kenapa nggak abang aja yang jadi ketua umum Golkar? Nah, inilah.
Persoalannya. Daripada ngambil kader partai orang. Nah, Karena rodanya baru satu. Rodanya baru satu. Kalau rodanya empat baru.
Maju. Baru gimana lo juga ini, ini Mas Yogi lebih Ini rodanya baru satu.
Paham nih. Berarti Mas Yogi ini lebih layak juga masuk Golkar. Dan mestinya jadi sekjen Golkar nanti ini.

Dari awal konsisten. Dengan hakikat Golkar karya kekara ini selesai semua. Tapi gini loh, yang kita tuh.
Kita penasaran itu ya. Kan Golkar ini partai bolehlah, partai yang satu kaya dengan pengalaman.
Pemerintahan ya. Yang kedua vaksinnya kan luar biasa. Sehingga itu tadi saya oke lah kalau abang bilang milik rakyat.
Karena emang dari berbagai macam. Memang betul. Apa semudah itu gitu, rela gitu masuk kemudian Pak Jokowi? Bukan masalah.
Ini, nah ini yang saya katakan. Apakah ini lagi nih, maksud saya gini, di internal sudah terkonsolidasi atau belum itu? Jadi.
Mas, begini, kalau kita ingin nyusun, ini lagi-lagi saya bicara teori ya. Ini kan ada 4 tahap nih. Kita
Ini. Ada pragmatis, ada realistis, ada idealis, dan ada utopi. Kita punya idealisme, tetapi kita harus
Realistis. Orang yang idealismenya tinggi tidak realistis, dia jadi utopi. Sebaliknya, orang yang
Golkar begini-begini, kedatangan orang begini, tetapi dia harus realistis bahwa kehadiran.
Orang itu berkontribusi besar dalam rangka untuk apa? Dalam rangka untuk karya. Karena itulah 02.
Negara agraris. Makanya ada makan siang gratis. Makan siang gratis. Nah ini. Ya, karena mau bagi-bagi begini Jadi ini kan sebenarnya.
Begitu. Jadi kita harus realistis juga dan cara berpikir seperti ini. Dan itulah sebabnya saya
Selalu bilang bahwa Indonesia hanya bisa maju apabila secara sungguh-sungguh partai ini betul-betul.
Menjadi pilar demokrasi, di mana partai itu adalah basisnya ideologi dan konseptual.
Saya ini agak lagi agak-agak mikir ini. Nah. Ini Golkar benar-benar naruh leher ini di Pak Jokowi. Iya.
Padahal Padahal 2014 aja masih ada di seberangnya Pak Jokowi. Bukan, saya kan begini, kalau misalkan Apa yang bikin?
Ini selesai di tetangga, PDIP sudah selesai. Lalu kemudian Jokowi mau masuk Golkar, ya kan?
Enggak, maksud saya gini. PDI Perjuangan dan Golkar kan juga dalam banyak hal sering kali bergandengan tangan. Bukan. Nah, ini tadi. Suasana.
Kebatinan, saya ingin cerita sedikit, Mas. Penting. Ketika tahun 2014 Jokowi JK, Prabowo.
Hatta Rajasa. Dan ketika itu kalah. Ada beberapa masalah yang muncul. Dan Bang Idrus waktu itu ikut sujud syukur. Dan waktu
Itu saya ketua koalisi. Ya. Koalisi Merah Putih. KMP. KMP. Dan ketua presidiumnya ketika itu adalah
Sekjennya koalisi adalah Fahri Hamzah. Wakil ketuanya adalah Fadli Zon.
Saya ketua ketika itu. Jadi ya, Koalisi Merah Putih. KMP ya, Koalisi Merah Di dalam komunikasi politik ketika
Itu kan ada dualisme kepemimpinan MPR DPR. Oh, berarti ini yang ngerjain PDI Perjuangan sehingga nggak dapat ketua. Nah, ini Nggak dapat kursi ketua.
DPR diubah di MD3. Nah, jangan itu, jangan tuduh begitu dong. Bukan, tapi apa? Tapi wajahnya.
Jangan begitu. Bener kan? Tapi bener kan? Lah masalah loh, jangan begitu dong. Bener kan? Aku nggak suka begini, Mas. Oh, nggak suka.
Saya pergi nih. Oh, jangan, jangan. Oh, ya udah, enggak apa-apa. Boleh pergi tapi ini bawa. Oh, jangan dibawa maksudnya. Jangan. Boleh pergi, ini tinggal.
Jadi ketika itu Ketika itu selesai. Tunggu dulu, tunggu dulu soal MD3. Oh, selesai. Selesai itu tidak lebih dari satu minggu, bahkan ya 10 hari lah. Yang
Kan siapa? Ketua koalisi, kemudian ada Hatta Rajasa, kemudian di sebelah sana ada Mas Pramono Anung yang sangat luar biasa. Tapi kan Oh. Lalu kemudian
Di situ ada Oli Dondokambey, kita selesaikan. Kenapa selesai? Kenapa? Suasana kebatinan kita dengan Mas
Pramono, Pram, Mas Pram, itu sudah dekat. Jadi kita tidak bicara masalah apa ini kita.
Golkar lah, kan udah dapat ketua DPR saat itu. Ini itu kan logika aja, gampang aja. Ini kan kadang-kadang kan sudah selesai. Mas Yogi.
Itulah yang bikin suasana kebatinannya nyambung. Makanya kita cerita dulu, makanya sekarang karena sudah selesai dan ada. Nah, iya.
Suasana kebatinan. Hari ini kita bicara, Pak Jokowi itu masih jadi kader terbaik PDI Perjuangan. Oke. Saya
Kan kita bicara seandainya di sana. Diganggu-ganggu, diajak-ajak ke Golkar. Berarti, loh, kita tidak ngajak. Oh, enggak. Tapi buka pintu. Ya, tapi kita hanya menjelaskan bahwa Partai Golkar ini adalah
Partai rakyat, milik rakyat.
Go public, ya, bukan milik keluarga, bukan milik kelompok tertentu, bukan milik pengusaha tertentu.
Tetapi bebas saja sih, saya ini anak rakyat, anak dari kampung. Kampung saya itu dari kota Makassar 100.
Kilo, Mas Yogi. Tapi bisa jadi sekjen Golkar. Bayangin aja. Dan paling penting sekarang bisa jadi
Jadi ketua dewan pembina Bapilu. Jadi ini kan Pak Airlangga juga punya sejarah sendiri kita. Gimana ceritanya sama Pak Airlangga bisa?
Dipercaya begitu. Lah bukan dipercaya, kan hanya ditunjuk, mungkin menghargai bahwa.
Di sini setelah sekolah, mungkin ilmunya semakin banyak. Oh, iya. Setelah di pesantren. Benar, benar, benar, benar. Wah, ilmunya semakin banyak dan ilmunya.
Adalah dunia akhirat. Karena berdoa, berdoa terus, doa, doa, doa. Dan tahu rodanya cuma satu gitu.
Dibantu. Makanya butuh tambahan Makanya dibantu. Ya gitu makanya setelah itu ya udah. Dan ternyata Jadi gini, jadi intinya apa yang Abang sampaikan kaitannya dengan Partai
Golkar dan Pak Jokowi itu pasti diketahui oleh ketua umum ya. Ada diskusi dong. Apanya?
Saya tidak pernah bicara secara langsung ketua umum. Tetapi saya kira saya sebagai orang yang memang.
Lahir dari suatu proses dunia akademik, kan saya harus pintar-pintar membaca tanda-tanda zaman. Oke.
Nggak boleh dong. Kalau saya tanda-tanda zaman begini, ketua umum begini, dan lain-lain sebagainya. Ini.
Juga. Kan suasana kebatinan yang lahir seperti itu masa tidak dimaknai? Enggak, karena gini.
Di internal Partai Golkar saya juga dengar, Takim juga dengar kan. Ini kan jangan-jangan.
Kursi ketua umum Pak Airlangga terancam juga ini kalau masuk.
Ya kalau opsinya Pak Jokowi itu adalah Airlangga Hartarto. Kalau bukan, ada.
Jagoan lain. Nah, jadi Bukan, itu yang selalu kita lihat, selalu lihat. ini kursi panas ini ketua umum ini.
Atau jangan-jangan Bang Idrus Itulah masalahnya Mas Yogi. Kalau selalu kita dalam perspektif. masuk dari porosnya Pak Jokowi
Politik praktis yang subjektif. Tetapi ini kan kita bicara hal yang normal bahwa siapa pun yang
Memiliki persyaratan dan sehingga dengan kapasitas, kapabilitas yang dimiliki itu dimanfaatkan secara
Efektif untuk membesarkan Golkar dalam rangka meningkatkan gerakan karya kekaryaan, gerakan.
Amal soleh ini, kenapa tidak? Kenapa tidak? Oke. Nah, ini dong yang penting. Kenapa tidak? Berarti pertanyaan
Kiai tadi benar. Apa itu? Kenapa nggak abang aja? Nah, saya termasuk orang yang Berpikir bahwa berperan. Bisa.
Itu tidak harus pada posisi, tetapi pada pikiran.
Tapi kalau pikiran dan nggak punya kekuasaan nggak bisa dieksekusi. Loh, tidak bisa kan dia.
Punya kan ini kita bicara institusi, bukan bicara individu. Kalau institusi itu kolektif.
Tapi kan tetap Mungkin maksudnya Kim, bukan pada posisi itu, maksudnya bukan pada posisi tapi.
Kursi, kursi menteri gitu mungkin maksudnya. Ini kan kita harus realistis. Jadi begini Mas Yogi, kita juga harus realistis. Iya. Jadi begini. Lebih.
Sebelumnya aja dulu beberapa kali juga ya. Saya agak buka.

Misalkan, ketika itu kan Munas Golkar ketika itu, buka-bukaan ini. Itu kan dulu.
Ada triple A. Aburizal Bakrie ketua umum, Dewan Pembina adalah Akbar Tandjung, sekjennya adalah
Agung Laksono. Agung Laksono. Ya. Melawan ketika berhadapan dengan Surya Paloh. Surya Paloh. Dan di situ ada JK. Ya.
Oke, tapi akhirnya ARB menang. Nah, begitu ARB menang pada waktu itu ya tentang.
Posisi menteri ke depan. Saya katakan silakan aja. Akhirnya waktu itu seingat saya itu sudah akhirnya.
Saya bukan Agung Laksono yang jadi sekjen, tapi Idrus Marham yang jadi sekjen, lalu kemudian yang jadi
Menko Kesra waktu itu adalah Agung Laksono. Benar berarti. Jadi Nah. Triple A Bang tetap masih.
Jadi itu loh Mas Yogi. Jadi artinya, kenapa? Karena kita ingin sebenarnya partai ini kalau jalannya benar.
Ya, menjadi inspirator. Kalau jalannya benar. Kalau jalannya kesasar. Iya. Nah, kalau jalannya
Kesasar beda. Jadi kalau sudah Nah, nah ini kalau sekarang ini. Hari ini benar atau kesasar? Bener lah kan ikut pemenang.
Perlu menjadikan Munas ke depan sebagai momentum untuk kembali ke Hitoh. Oh, berarti nggak benar. Benar. Oh, kembali ke Jadi tidak kan perlu penyempurnaan.
Bisa dibicarakan. Ya ngerti, tetapi dalam pembicaraan itu kan harus ada narasi-narasi yang dibangun ya secara logik faktual tadi itu.
Dan lagi-lagi bicara tentang peran ke depan seperti apa.
Karena kalau kita begini, Mas, ada hasil survei menunjukkan bahwa mengapa suatu negara tidak maju.
Termasuk Indonesia misalkan di beberapa kasus di daerah.
Karena ada beberapa posisi diduduki oleh orang yang kompetensinya tidak sebanding dengan posisi yang diduduki.
Nah, ini mau bicara kalau cuma sekedar jatah partai politik, diisi oleh partai politik jadinya begini, kira-kira gitu.
Lah jadi maka ya gitu kan? Iya dong.
Tapi kalau posisi Menko cocok diisi sama siapa?
Bukan Menko Perekonomian sekarang.
Dan ternyata kan kalau kita ingin kapitalisasi prestasi politik Joko Airlangga kan cukup besar juga.
Lalu yang lain-lain Pak Luhut juga.
Apa yang paling realistis mekanisme masuknya?
Pak Jokowi ke Golkar itu gimana? Memasukkan Jokowi.
Menurut Bang Idrus yang pertama kali melempar.
Mekanismenya apakah lewat Munas, dijadiin ketua dewan.
Lalu kan tidak masuk, masa langsung ketua umum belum anggota.
Anggota dulu baru berproses.
Apa mau Pak Jokowi, presiden cuma jadi anggota biasa.
Tapi kan tidak lama lagi kan Munas misalkan.
Ya kalau jadwal yang apa namanya kan.
Karena kita ingin suasana kebatinan tadi masuk.
Karena kan Pak Jokowi ini kan selesai 20 Oktober.
Kalau menjadi kebutuhan dan kebutuhannya itu adalah fungsional konseptual.
Tidak melihat bahwa harus ada posisi struktural.
Antara posisi struktural dan posisi fungsional.
Posisi fungsional itu kekuatannya pada konsep.
Yang kadang-kadang orang memang nggak bisa paham.
Nah, memang realitas hari ini.
Orang hanya dihormati kalau ada posisi strukturalnya.
Kita tidak terbiasa menghormati orang karena konsepnya.
Dan ini yang rusak negara juga, Mas Yogi.
Jadi Anda pimpinan tetapi bodoh-bodoh aja.
Pimpinan siapa saja, kalau bodoh-bodoh aja.
Ketuanya adalah Maman Abdul Rahman.
Ketua anunya adalah Idrus Marham.
Tetapi kan struktur yang memiliki kewenangan eksekutor.
Ini adik-adik saya tadinya di KMPI semua.
Tetapi sekarang secara faktual pimpinan.
Karena itu fakta yang menentukan.
Mengubah aturan yang minimal 5 tahun itu.
Yang penting kita melalui jalur itu. Bang Idrus.
Yang menjadi dasar pertimbangan kita.
Nah, saya katakan semua diwadahi di dalam ADRT.